Kecelakaan maut kembali terjadi di Pasuruan.
Akibat menghindari jalan berlubang,
Seorang pengendara motor terjatuh.
Dan tewas terlindas truk.
Sementara di Jember, gara-gara sopir mengantuk,
Sebuah truk menabrak rumah warga hingga hancur.
Inilah jasad Darmaun.
Warga Keraton Pasuruan, Jawa Timur.
Telah tertabrak truk bermuatan beton.
Di Jalan Pantura, Selasa siang.
Jasadnya bersimbah darah.
Kecelakaan ini berawal saat korban melaju.
Dari arah Pasuruan menuju Surabaya.
Saat menghindari lubang di jalan,
Motor korban bersenggolan dengan motor lain.
Hingga terjatuh ke arah kanan.
Melaju truk dari arah belakang korban.
Langsung menabrak Darmaun.
Untuk proses otopsi,
Jasad korban dibawa ke rumah sakit.
Sementara di Jember, kecelakaan tunggal.
Yang melibatkan truk terjadi di jalur selatan.
Kecamatan Mayang, Jember, Jawa Timur.
Sebuah truk bermuatan bawang merah.
Menabrak rumah sekaligus bengkel.
Di pinggir jalan.
Kerasnya benturan menyebabkan bangunan rumah.
Hancur total dan seluruh peralatan bengkel rusak.
Bahkan peristiwa ini juga melukai.
Pemilik rumah yang saat kejadian.
Sedang istirahat bersama anaknya.
Di salah satu kamar.
Pemilik rumah terluka setelah tertimbun.
Reruntuhan atap rumah.
Diduga kuat kecelakaan ini terjadi karena
Supir truk Holik, warga Banyuwangi.
Dalam kondisi mengantuk sehingga tak mampu.
Mengendalikan laju kendaraan.